Ini bukan mau aku, Pa.
Aku terpaksa lakuin ini.
Karena aku gak mau Ricky bilang semuanya ke Nino.
Aku gak mau dipenjara dan diceraikan Nino.
Aku juga takut papa benci sama aku kalau papa tahu yang sebenarnya.
Aku gak mau kehilangan semua orang yang aku sayangin.
Maafin aku, Pa.
Rick, please jangan.
Jangan ngelakuin ini, Rick.
Pilihan ada di lo.
Jangan.
Ayo dipakai jasnya buat tutupin pala.
Udah waktunya sahur.
Saya masih ngantuk 5 menit lagi ya.
Nanti telat sahurnya malah gak puasa lagi.
Ayo bangun sahur.
Permisi Om, saatnya sahur.
Yuk, dah. Yuk.
Amin.
Doa yang baik-baik, sayang.
Gue gak boleh kehilangan kepercayaan Nino.
Oke, gue akan penuhin janji gue.
Good. Yaudah kalau gitu, silakan. Gimana, Pak? Udah selesai itu, Pak. Berapa? 30.000. Nih, ambil kembali.
Mas. Kebanyakan beli. Nggak apa-apa. Makasih ya. Ya, sama-sama. Ya Allah, udah.
5:30. Kasihan Elsa, dia pasti bete nungguin aku.
Kamu ke papanya Al. Come. Assalamualaikum, Pak. How are you? Ini Andin.
Meskipun aku belum kenal sama papa.
Dan belum pernah ketemu.
Tapi aku yakin.
Papa orang yang baik dan sayang sama keluarganya.
Sama seperti anak papa.
Laki-laki yang begitu hebat.
Dan sayang sama keluarganya.
Aku beruntung sekali, Pak.
Sekali lagi aku mengucapkan terima kasih banyak ya, Pak.
Kamu tenang di sana ya.
Karena mama di sini baik-baik aja.
Walaupun mama sempat hancur.
Karena kepergian Roy.
Tapi sekarang mama sudah baik-baik aja.
Dan memulai bahagia mama.
Membuka lembaran baru.
Dan juga Reina.
Papa tenang di sana ya.
Papa mendapat tempat terbaik di surga Allah.
Amin ya Allah.
Tapi mah sebelum pulang.
Aku mau ngenalin mama sama Rena.
Boleh kan kita mampir sebentar?
Sampai hari ini saya masih belum beritahu kamu.
Kalau kuburan itu kosong.
Nindi ada di sini.
Di dekat kamu, Nin.
Ya, Ma, yuk.
Gue jadi semakin lama ketahan di sini.
Semakin lama juga gue bisa ketemu sama Angga.
Tapi ya udahlah.
Kasian juga Andin.
Dia pasti pengen kenalin mama dan Reina ke Nindi.
Padahal kalau kamu tahu, Nin.
Nindi itu udah lama sama sama kamu.
Mama datang lagi ke sini.
Tapi mama gak sendirian kok.
Karena mama ditemenin sama oma.
Sweet little girl.
Kamu tenang di sana ya.
Banyak yang jagain mama kamu di sini.
Kita semua akan jaga mama kamu.
Dan Nindi ini saudara kamu.
Maaf ya, Mama gak bisa lama-lama di sini.
Tapi mama akan selalu doain kamu.
Saya di atas sana.
Nanti setelah semua proses DNA ini beres.
Kamu akan tahu kebenarannya, Nin.
Kita semua akan tahu kebenarannya.
Papa mau ngingetin kamu.
Jaga diri kamu baik baik ya.
Seorang wanita harus bisa menghormati dirinya sendiri.
Kesalahan kamu di masa lalu.
Itu nggak akan bisa kamu rubah.
Adalah kamu bagaimana bersikap.
Untuk masa depan kamu.
Ini bukan mau aku, Pa.
Aku terpaksa lakuin ini.
Karena aku gak mau Ricky bilang semuanya ke Nino.
Aku gak mau dipenjara dan diceraikan Nino.
Aku juga takut papa benci sama aku.
Kalau papa tahu yang sebenarnya.
Aku gak mau kehilangan semua orang yang aku sayangin.
Maafin aku, Pa.
Lo gak bisa lari lagi dari gue, Sa.
Gue harus kasih tau Nino biar dia nggak usah jemput gue.
Jangan macem-macem ya.
jangan macem macem ya
jangan lupa like subscribe dan share ya